konsentrasi gas perairan dan kondisi lautan di bumi meningkat
Semua pihak, lintas kementerian, lembaga juga memahami.
September 1921 hingga Juli 1921.
Ya, tapi ya bagaimanapun dengan pernah ditemukannya.
Salah satu poin penting timnas menghadapi pertandingan semifinal ini adalah kesiapan mental dari semua pemain.
Semuanya berfokus kepada adanya otopsi tadi ini.
Atau justru malah menolak dari hasil gugatan tersebut?
Sedangkan pada musim dingin yang ditanam antara lain bunga kol, kale, lobak, dan kacang polong.
Lebih intensif lagi melakukan penindakan di lapangan ya, terutama di wilayah di luar kepabeanan. Ya.
Kemudian keterangan pelaku dan sebagainya.
Cleansing atau pembersihan. Terus kemudian yang kedua adalah
Perempuan yang memiliki kiprah yang tidak hanya di wilayah domestik.
Dari ataupun menuju Mesir ini memang melalui gerbang Rafah ini.
Tetapi yang terpenting adalah bagaimana protokol kesehatan dan kemudian target pengendalian itu sesuai dengan basic controlnya.